Terkait kasus peretasan akun sosial media,
Milik Ketua Divisi Hukum dan Advokasi Demokrat Ferdinand Hutahaean.
Calon wakil presiden pasangan 02.
Sandiaga Salahuddin Uno mengaku prihatin.
Dengan masih terus terjadinya praktik kampanye hitam atau black campaign.
Sandiaga imbau warga tidak terjebak dan berhenti melakukan tindakan tersebut.
Hal ini disampaikan Sandiaga usai hadiri acara deklarasi Bugis Makassar Rantau.
Untuk Prabowo Sandi di salah satu hotel di Jakarta Selatan Rabu sore.
Sandiaga mengingatkan bahwa kedua paslon capres-cawapres.
Tim sukses dan simpatisan.
Telah berkomitmen untuk menjalankan kampanye damai dan menjunjung demokrasi.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta ini juga yakin.
Saat ini warga telah cerdas menentukan pilihannya tanpa terpengaruh black campaign.
Ya, menurut saya kita berhentilah.
Kita sudah komit terhadap kampanye damai, anti hoax.
Kampanye yang betul-betul menjunjung tinggi.
Mari kita tinggalkan cara-cara seperti.
Dan ini buat koreksi semua pihak ya.
Saya tidak ingin saling menuduh.
Tapi semua pihak mari kita.
Ini adalah kepercayaan rakyat kepada kita.
Jangan kita kotori, jangan kita cederai demokrasi ini.
Rakyat sudah sangat cerdas.
Tadi Pak Erwin sudah sampaikan bahwa.
Mereka tahu siapa yang mereka akan pilih.
Kalau menginginkan suatu perubahan.
Sebelumnya seperti yang dilansir detik.com,
Akun Twitter Ketua Divisi Hukum dan Advokasi Partai Demokrat.
Diretas akun itu.
Kemudian menampilkan foto-foto tak senonoh sejumlah orang.
Saat dimintai konfirmasi,
Ferdinand membenarkan akun Twitternya diretas.
Ia pun sudah melaporkan peretasan tersebut ke Bareskrim Polri.
Ferdinand menyebut akun Twitter dan emailnya diretas.
Sejak Kamis 27 Maret lalu.
Ia memastikan semua cuitan setelah hari itu.
Bukan berasal dari dirinya.